Berikutnya kita ngomongin fashion nih, usai terselenggara di kota New York dan London.
Pekan Mode Dunia berlanjut di Milan Fashion Week.
Nah, pada musim ini terasa spesial karena kehadiran brand lama seperti Aigner.
Yang sempat vakum sejak pandemi turut memperagakan koleksi terbarunya.
Milan Fashion Week jadi ajang brand luxury asal Jerman, Aigner.
Comeback dengan mengeluarkan koleksi terbaru musim semi dan panas 2024 setelah absen 3 tahun pasca pandemi.
Peragaan busana dihadiri sejumlah selebriti dan figur publik dunia, media, dan influencer.
Termasuk dari Indonesia yang merupakan salah satu pasar penting bagi Aigner.
Pada peragaan busana kali ini, Christian Beck, direktur kreatif sekaligus desainer Aigner,
Banyak menghadirkan corak floral pada koleksi tas dan busana ready to wear.
Yang terinspirasi motif honeysuckle karya seniman dan desainer tekstil asal Inggris, William Morris.
Di Indonesia, Aigner yang berada di bawah naungan Trans Fashion mengklaim.
Seluruh material fashion berbahan kulit yang digunakan telah bersertifikasi ramah lingkungan.
Ini menjadi komitmen Aigner yang sejak beberapa tahun memprioritaskan produk sustainable atau berkelanjutan.